Kita beralih ke Jawa Barat, Gubernur Ahmad Heryawan beserta wakilnya Deddy Mizwar menggelar open house di Gedung Negara Pakuan, Kota Bandung.
Warga dari berbagai lapisan masyarakat datang untuk bersilaturahmi.
Seperti tahun-tahun sebelumnya, usai melaksanakan sholat Idul Fitri, Gubernur dan Wakil Gubernur Jawa Barat memberi kesempatan warga bersilaturahim di rumah dinas di Jalan Otto Iskandar Dinata, nomor 1 Kota Bandung.
Sejumlah pejabat di lingkungan pemerintah Provinsi Jawa Barat dan tokoh agama tampak hadir.
Bagian dari silaturahim, yakin kita masyarakat yang punya kegemaran silaturahim, tentu kalau silaturahim satu persatu kita ketuk pintu sangat sulit ya dan sangat memerlukan waktu.
Tapi ketika ada momentum Lebaran, maka kita buka pintu silaturahim tersebut, pintu anjangsana tersebut, sehingga masyarakat secara terbuka dari mana pun mereka berasal bisa hadir bersama-sama kita.
Ini kan dalam kaitan Idul Fitri ini ada efeknya lah terhadap persatuan kita ya.
Yang kemarin katanya, kalau saya nggak yakin katanya masalah kebinekaan, masalah dasar negara jadi masalah.
Saya kira ini momentum untuk merajut kembali.
Kebersamaan kita, kesepakatan kita berbangsa.
Gelaran open house ini terbuka untuk umum sejak pagi hingga sore hari.
Setelah open house dengan masyarakat, gubernur dan wakil menggelar silaturahim bersama keluarga besar di kediamannya masing-masing.